Maaf, Bu, apakah Ibu tahu tempat tinggalnya Pak RW, Bu?
Pak RW, Pak.
Kalau tidak salah nama istrinya Romlah, Bu.
Iya, betul, Pak.
Alhamdulillah, ini betul-betul kebetulan, Bu.
Bisa kita jalan sama-sama ke sana, Bu?
Mari, Pak, mari. Ya.
Dari segala dosaku.
Hanya padamu ku bergantung dalam hidup dan matiku. Begini, Pak RW.
ya nggak ada untungnya kok nyimpan uang itu
Yang Bapak pegang. Ini mohon.
Baru. Nggak apa-apa, Pak Haji. Kalau memang itu.
Masjid itu saya kira.
celaka om lah uang yang di sini tuh hilang om lah
Maklum. Sebentar, saya ambil uangnya, Pak. Silakan, silakan, Pak. Di masjid. Romlah! Romlah! Cepat sini, Romlah! Celaka, Romlah. Uang yang di sini tuh hilang, Romlah. Bohong. Paling-paling sudah Bapak berikan pada si
Ibu jangan ngomong begitu.
Saya berani bersumpah, saya belum melakukan, Bu.
Ibu tadi itu maaf aku hanya khilaf aja.
Jangan-jangan si Lastri yang ngambil, Pak.
Tadi kan Bapak memasukkan nasi ke dalam lemari.
Ayo ngasih tahu Pak Hasan.
Berilah hamba petunjuk, ya Allah. Berilah hamba.
Marah ya Allah. Hamba ikhlas ya Allah.
Ikhlas atas semua.
Semua yang kau berikan.
Kepada hamba. Hamba sudah.
amai ikhlas bapak
Ya Allah. Berusaha.
Menjalankan perintahmu.
Larangan.
Sembuhkan.
Allah.
Nih, Pak.
Ini cuma dia tambah parah.
Kita bawa ke rumah sakit aja ya.
Ah, tidak, Lastri.
Uang ini bukan milik kita.
Mas tidak mau menggunakan uang haram.
Kamu harus cepatnya mengembalikan uang ini kepada Pak.
Nanti kalau ada apa-apa sama kita.
Kebetulan Bapak datang.
Mana uang yang kamu curi itu?
Kembalikan atau kamu aku laporkan polisi.
Aku.
Aku.
Ini uang Bapak. Jumlahnya.
Segitu itu.
Kamu jangan sampai.
Mbok Sinem. Ya Allah.
Kenapa saya sampai berbuat begini?
Ampunilah hambamu ini ya Allah.
Aku harus mengembalikan amplop ini.
Aku harus mengembalikanmu.
Maaf Bu, apakah Ibu tahu tempat tinggalnya Pak RW, Bu?
Pak RW, Pak.
Kalau tidak salah nama istrinya.
Iya, betul, Pak. Mari.
Ini betul-betul kebetulan, Bu.
Bisa kita jalan sama-sama ke sana, Bu?
Mari, Pak, mari.
Pak, Bu Sinem pergi.
Tidak ada di kamarnya. Pak, sepertinya itu suara Pak RW, Pak. Oh iya. Mari, Pak. Ayo, ayo, ayo.
Kamu bersekolah.
barda di halaman
itu coming pak
Aja, ha?
Jangan, Pak. Lastri tidak bersalah. Yang bersalah adalah saya, Pak. Maafkan.
Saya akan kembalikan uang ini, Pak.
Mengapa Mbok Sinem sampai berbuat seperti ini?
Lastri, maafkan saya, Lastri. Saya sudah salah sangka sama kamu.
Saya sudah tahu semuanya.
Tadi Mbok Sinem sudah cerita dalam perjalanan.
Kamu memang orang baik, Lastri.
Dan saya akan membiayai seluruh biaya pengobatan anak kamu.
Bapak.
Pak, Ibu. Aku.
Iya. Sebut. Lastri.
Sayang, ya udah gak apa-apa.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Engkau telah memberi hidayah kepada keluarga kami.
Dari segala dosaku.
Dalam.
Saya ikut berbahagia melihat kesembuhan anak kamu.
Dan Lastri, kalau bisa.
Kamu besok bisa datang ke rumah saya.
Saya butuh tenaga seorang administrasi gudang.
Karena kamu memang orang jujur.
Ya. Makasih, Pak.
Ya, Tarum.
Besok kamu bisa mulai bekerja di tempat saya.
Makasih, Wak.
Untuk sementara biar saya yang jaga Tia.